Untuk melayani warga yang akan pulang kampung, program mudik gratis biasanya diselenggarakan di beberapa perusahaan swasta maupun BUMN.
Seperti yang ada sekarang ini di parkir Timur Senayan.
Untuk mengetahui bagaimana situasi mudik gratis BUMN ini, kita telah terhubung kembali dengan koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama.
Dika, ini dilihat dari mudik gratis, berapa bus yang disiapkan ini untuk mengantar para pemudik nanti?
Ya, selamat pagi Reinhardt dan Lady. Mudik gratis bersama yang diselenggarakan oleh salah satu bank BUMN saat ini menyediakan 105 armada bus.
Untuk mengangkut sekitar 6.500 penumpang yang merupakan nasabah dari bank BUMN ini dengan tujuan yang cukup beragam.
Jakarta, Surabaya, Blitar, Wonosari, Wonogiri, Pati, dan juga Yogyakarta.
Dan rencananya keberangkatan ini akan segera dimulai beberapa saat lagi.
Dan dari informasi yang saya dapatkan bahwa kelaikan bis atau bus yang ada di sini ada 105 ini sudah diuji seluruhnya oleh pihak Kementerian Perhubungan.
Dan nanti para pengemudi yang akan membawa para penumpang pun ternyata sudah diuji atau sudah dites terkait dengan tes narkoba.
Sehingga mereka diharapkan mampu fit stamina-nya sampai tiba di tujuan nanti.
Dan jika kita berbicara tentang mudik bersama seperti ini, ini bisa menjadi salah satu opsi dan juga solusi bagi warga.
Seperti yang dilaporkan sebelumnya oleh Silvano Hajid dan juga Roby di Bandung dan juga di Jakarta.
Bahwa tiket kereta api di Stasiun Senen dan juga Bandung sudah habis.
Maka mudik bersama seperti ini bisa menjadi salah satu opsi dan juga solusi bagi warga.
Dan tentu pihak Kementerian Perhubungan pun mengapresiasi adanya mudik bersama seperti ini.
Karena bisa meminimalisasi penggunaan kendaraan pribadi saat masa mudik Lebaran.
Sehingga diharapkan bisa mengurangi tingkat kepadatan arus lalu lintas di jalur-jalur mudik Lebaran tahun ini.
Dan dari catatan saya yang diterima dari kepolisian, disebutkan bahwa sampai tanggal 3 Juli mendatang ini sudah ada 12 perusahaan.
Baik itu BUMN ataupun juga perusahaan swasta yang akan menyelenggarakan mudik bersama.
Dan ini diharapkan semuanya bisa terakomodir dengan baik.
Dan juga semua penumpang selamat sampai ke tujuan dan bisa berlebaran dengan keluarga dengan bahagia tentunya.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, koresponden CNN Indonesia.
Mahardika Utama melaporkan langsung dari Parkir Timur Senen, Jakarta.